Ya, di balik tragedi tanah longsor yang menyebabkan hilangnya puluhan orang,
Menyisakan trauma yang mendalam bagi warga sekitar.
Bagaimana tidak, sebelum bencana datang, warga sempat bergembira.
Karena sebentar lagi mereka bakal panen raya tanaman jahe.
Siapa sangka, Desa Banaran yang dulunya damai dan tenang.
Kini berubah menjadi porak-poranda.
Ratusan warga panik saat tanah longsor menerjang kampung mereka Sabtu pagi.
Hampir seluruh korban yang selamat dari maut.
Dievakuasi ke tempat pengungsian.
Mengalami syok dan trauma berat.
Mereka menyaksikan sendiri bagaimana keluarga yang mereka sayangi.
Satu persatu hilang tertimbun tanah longsor.
Mirisnya lagi, bencana datang saat mereka tengah memanen jahe.
Sebab mayoritas mata pencaharian warga Desa Banaran.
Adalah bertani untuk menyambung hidup serta membiayai sekolah anak.
Ngeten, karepnya itu apa itu? Eman.
Jadi sebelumnya tanah itu longsor, itu jahe itu dipanenkan.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Ponorogo.
Sebenarnya sejak 2 minggu sebelum kejadian.
Sudah menghimbau agar warga Desa Banaran segera mengungsi.
Sebab di atas bukit sudah terdapat tanda-tanda akan terjadi tanah longsor.
Tapi sayangnya, himbauan itu tidak dianggap serius.
Warga hanya mengungsi pada malam hari saat mereka mau tidur.
Sementara pagi hari, mereka kembali pulang ke rumah dan berkebun.
Alasannya pun sederhana, jika tidak berkebun,
Warga tidak punya penghasilan untuk menafkahi.
mereka menafkahi keluarga
Himbauan untuk segera itu sudah dilakukan juga.
Tetapi prediksinya itu saat itu estimasinya adalah kalau hujan.
Kalau hujan terjadi longsor, kita segera mengungsi, baik siang maupun malam.
Bencana memang tidak ada yang tahu kapan datangnya.
Jika Tuhan sudah berkehendak, tidak ada satupun yang bisa menolaknya.
Warga Bandaran kini hanya bisa pasrah.
Jiwa lebih kehilangan tempat tinggal.
Mereka kini juga membutuhkan.
Bantuan dari kita semua. Catur Priya.